Raff Raff Kahfi di depan gedung DPR MPR Jakarta.
Halo Raff Raff, selamat pagi. Apa perkembangan terkini dari aksi unjuk rasa di sana? Halo Raff Raff. Raff Raff, apa perkembangan terkini dari aksi unjuk rasa yang terjadi di depan gedung DPR MPR? Frida, kurang dari 1.000 atau ratusan pengemudi taksi yang berasal dari berbagai perusahaan taksi yang ada di Jakarta ini saat ini melakukan demonstrasi untuk menuntut dihapuskannya atau
raff raff apa perkembangan terkini dari aksi unjuk rasa yang terjadi di depan gedung dpr npr
Disuguhkan oleh atau yang disuguhkan oleh menggunakan sistem aplikasi. Mereka sudah berkumpul.
Sejak pagi tadi di depan gedung DPR MPR ini melakukan orasi dan meminta Menteri Informatika Rudiantara.
Menteri Komunikasi dan Informatika Rudiantara untuk
Memblokir dan menghapus.
Aplikasi perusahaan transportasi yang berbasis aplikasi ini.
Dan tuntutan mereka sebenarnya cukup sederhana dikarenakan dengan maraknya.
Aplikasi jasa transportasi berbasis aplikasi ini mematikan usaha mereka dan mematikan pendapatan mereka.
Dan ratusan dari pengusaha taksi, ratusan dari pengemudi taksi ini maksud kami.
Masih akan tetap terus berdatangan karena sepanjang kita tadi melewati jalur Gatot Subroto.
Sedikit demi sedikit pengemudi taksi sudah berdatangan dan akan memenuhi gedung DPR RI ini.
Nantinya sampai orasi mereka akan ditanggapi oleh anggota dewan.
Dan mereka juga banyak meminta selain kepada Menteri Komunikasi dan juga Informasi Pak Rudiantara.
Juga meminta kepada Menteri Perhubungan agar juga memblokir atau bahkan mungkin menghapuskan transportasi.
Dan juga menutup transportasi berbasis online atau aplikasi.
Dan mereka menganggap bahwa aplikasi ini dianggap ilegal dikarenakan khususnya kita tahu bahwa.
Transportasi di Indonesia ini berplat kuning, sedangkan mereka menganggap bahwa perusahaan.
Atau juga transportasi atau yang menggunakan mobil itu adalah berplat.
Hitam ini, Frida.
Ya, Raff Raff, jalur lalu lintas di depan gedung DPR MPR sekarang ini, apakah jalan masih terbuka untuk umum?
Atau sudah ditutup oleh polisi untuk keamanan?
Frida, walaupun saya sedikit tidak bisa mendengar Anda dikarenakan orasi yang begitu keras.
Namun saya bisa menangkap bahwa pengamanan di depan gedung DPR MPR ini tetap dilakukan.
Oleh beberapa anggota kepolisian dibantu oleh TNI, mereka sudah menyiagakan personil mereka.
Dibantu dengan ada mobil barakuda, kemudian juga satu dan beberapa pihak dari penjagaan pengamanan dalam.
Dari gedung DPR MPR ini. Dan aksi mereka ini dikawal secara langsung sehingga tidak sampai sempat menimbulkan.
Karena memang mereka berkomitmen bahwa demonstrasi ini adalah demonstrasi yang hanya menyampaikan aspirasi dan suara mereka.
Secara damai begitu, Afrida.
Ya, namun jalan apakah dibuka untuk umum atau tertutup sekarang?
Karena dari gambar yang saya saksikan tidak ada mobil yang terlihat.
Ya, Frida, sejak kita berjalan.
Menuju ke gedung DPR RI ini di Jalan Gatot Subroto ini, pengemudi taksi ini beberapa dari mereka juga memblokir jalanan yang digunakan sebagai tempat untuk melakukan aksi unjuk rasa.
Dan ini juga di sekitar depan Gatot Subroto ini juga sudah ditutup untuk memfasilitasi para pengemudi taksi ini untuk melakukan aksi mereka.
Namun akhirnya beberapa pihak keamanan akhirnya mengarahkan para pejalan, para pengguna mobil yang akan melintas ke Jalan Gatot Subroto.
Yang melintas di DPR RI ini akan dialihkan ke beberapa jalan sehingga sedikit memutar.
Ya, Raff Raff, apakah ada informasi hingga kapan acara orasi ini atau demonstrasi akan berlangsung di depan gedung DPR MPR? Frida, mohon maaf bisa diulangi kembali.
Ya, apakah ada informasi sampai kapan orasi atau demonstrasi ini akan dilakukan di depan gedung DPR MPR?
Ya, dari keterangan yang kami dapatkan secara spontan tadi kita tanyakan bahwa orasi ini akan tetap terus mereka lakukan sampai.
ya kalau ada yang
ya kalau ada yang
ya kalau ada yang
Sampai si.
Sampai ada keputusan dari pemerintah, khususnya Menteri Perhubungan dan juga Menkominfo untuk menutup aplikasi.
dan mereka juga meminta adanya respon dari pihak dewan ini agar tetap turun tangan agar aspirasi dan juga aksi mereka ini untuk di respon dengan baik
Dan mereka juga meminta adanya respon dari pihak dewan ini agar tetap turun tangan agar aspirasi dan juga aksi mereka ini untuk direspon dengan baik.
Dan mereka di sini nantinya sampai nanti sekitar siang atau mungkin sore hari sampai ada kejelasan bagaimana nasib mereka untuk meminta respon dari pemerintah khususnya kepada Menteri Perhubungan dan juga Menteri Komunikasi dan juga Informasi Rudiantara.
Raff Raff, kalau tidak ada respon yang diharapkan, apakah mereka akan bermalam di sana?
Ya.
Dari yang dapat kami saksikan di lapangan, yang dapat kami informasikan bahwa mereka tidak ada.
Yang bermalam di sini, hanya saja mereka sudah datang di gedung Dewan ini sejak.
Pagi tadi pukul 6 pagi tadi, sekitar pukul 6 sampai pukul 7 pagi tadi, Frida, sehingga aksi
Mereka ini memang sudah direncanakan sebelumnya bahwa mereka akan menduduki atau bukan menduduki.
Kami akan berdemonstrasi di depan gedung DPR RI sejak pukul pagi sampai nanti sore hari sekitar.
Pukul 5 sore. Dan dari sini mereka nanti akan lanjut ke Istana Negara. Dan sorenya nanti mereka
Akan menuju ke Istana Negara dan juga ada juga yang mengatakan bahwa mereka nantinya akan menuju.
Ke gedung Menkominfo, Frida. Baik, terima kasih atas informasinya, Raff Raff Kahfi.